Makam Ngatiman alias Proyo, 39 tahun, warga Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta, yang
Tewas dianiaya selingkuhan istrinya pada 4 Mei lalu dibongkar polisi pada Kamis pagi.
Pembongkaran dilakukan di tempat pemakaman umum Ngede, Kelurahan Hargomulyo, Kabupaten Kulon Progo.
Meski polisi telah menahan dan menetapkan SR sebagai tersangka, polisi masih memerlukan
Bukti ilmiah untuk mengetahui pasti penyebab kematian korban sehingga terpaksa membongkar.
Makam korban. Hasil kita tunggu hal tersebut untuk menguatkan dalam proses penyidikan.
Guna mengungkap perkara penganiayaan yang mengakibatkan matinya korban. Tersangka.
SR 45 tahun warga Pedukuhan Kaligondang, Kelurahan Temon Mulyo, Kabupaten Kulon Progo, sebelumnya
Dibekuk petugas di rumahnya pada 8 Mei Minggu siang. Kepada polisi, tersangka mengaku jika kembali
Menjalin asmara dengan istri korban yang juga mantan pacarnya itu sejak 3 bulan lalu. Sebelum
Tewas, tersangka mengakui jika sempat duel dengan korban. Sekitar 3 bulan dulu sebelum.
Memang kita yang salah.
Selain menangkap tersangka dan barang bukti pakaian milik korban,
Polisi juga telah melakukan reka adegan di tempat kejadian perkara.
Tersangka kini mendekam di sel tahanan Mapolres Kulon Progo.
Seorang ASN Dinas Kehutanan di Palembang, Sumatera Selatan diduga menganiaya anak dan mantan istrinya.
Peristiwa.
Penganiayaan terjadi pada 11 Mei 2022 di halaman sekolah dasar di kawasan Kalidoni, Palembang.
Aksi itu terekam kamera pengawas sekolah.
Dalam rekaman CCTV, tersangka mencegat kedua korban yang hendak pergi dari sekolah dengan sepeda motor.
Dan kemudian melakukan penyerangan dengan senjata tajam.
Akibat penganiayaan, mantan istrinya itu menderita 4 luka tusuk.
Sementara putranya menderita 7 luka tusuk.
Saya melakukan penganiayaan, tersangka langsung melarikan diri.
Motif terjadinya peristiwa ini diduga karena rebutan hak asuh anak.
Sejauh ini kami masih mendalami motif.
Tapi informasi awal dari saksi-saksi yang berada di TKP.
Ada perselisihan masalah hak asuh anak yang kebetulan sekolah di SD swasta tersebut.
Hubungan korban sama pelaku ini apa nih, Bang?
Korban kan ada dua.
Satunya yang perempuan ini adalah mantan istri.
Ya, dari pelaku. Ya.
Yang remaja, yang laki-laki ini anak tiri.
Polisi saat ini sudah memeriksa saksi-saksi.
Identitas tersangka pun sudah diketahui.
Polisi sudah meminta tersangka untuk menyerahkan diri untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.